Memasuki musim kemarau, kebakaran lahan di Kabupaten Kotawaringin Timur, Kalimantan Tengah ini mulai marak terjadi.
Ya, dan di Kota Sampit dalam sepekan terakhir juga kebakaran lahan telah terjadi beberapa kali di tempat yang berbeda.
Total luasnya mencapai puluhan hektare.
Dengan sigap, sejumlah personil pemadam kebakaran Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Kabupaten Kotawaringin Timur.
Memadamkan api yang membakar sebuah lahan di Jalan Kapten Mulyono, Kamis siang.
Belum diketahui dari mana asal api tersebut.
Namun, cuaca yang terik disertai angin kencang membuat api semakin cepat membakar lahan hingga seluas 1 hektar lebih.
Petugas pemadam semakin kesulitan memadamkan api karena kebakaran terjadi di lahan gambut.
Kebakaran di lahan gambut membuat api dapat masuk ke bawah permukaan tanah sampai kedalaman 1 meter.
Asap yang keluar dari lahan terbakar ini juga sempat menghambat proses pemadaman.
Dalam sepekan terakhir, kebakaran lahan di Kota Sampit beberapa kali terjadi.
2 hari sebelumnya, kebakaran lahan di Kota Sampit juga terjadi di Jalan Pramuka, Kecamatan Mentawa Baru, Ketapang.
Status siaga kemarau pun ditetapkan.
Mengacu ke siaga kemarau, kami sudah mulai patroli dan mulai bulan kemarin, Pak, kami sudah mulai patroli dan bulan ini sudah dua kali titik api yang kita padamkan dengan bapak-bapak dari kepolisian.
Untuk mencegah meluasnya kebakaran hutan dan lahan, 71 personil serta 8 unit mobil damkar disiagakan.
Tahun lalu, kebakaran hutan dan lahan mengakibatkan kabut asap pekat di kota ini.
Samsudinur, Kota Waringin Timur.